Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Kita akan langsung bergabung dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana Bali.
Selamat malam teman-teman. Oke, sudah ada perwakilan dari teman-teman dari BEM Udayana.
Ada Padma Negara dan juga Dimas Tio. Siapa duluan? Silakan.
Baik, selamat malam dan terima kasih buat Mbak Rifana dan selamat malam senior semuanya.
Perkenalkan, saya Permanegara selaku Ketua BEM dari Udayana.
Mungkin di sini yang pertama ingin menyampaikan pandangan saya secara pribadi ya, dan teman lembaga juga.
Jadi yang pertama saya rasa bela sungkawa di sini.
Belasungkawa atas matinya marwah dan independensi KPK di sini.
nah mulai dari adik
Adanya revisi UU KPK dan melihat adanya hari ini.
Romantisme antara eksekutif dan legislatif.
Nah, itu kan sangat menyedihkan ya, Mak ya.
Dan memang kita menambah sekarang adanya lembaga yang memang secara terkhusus. Presiden mahasiswa.
Memiliki tupoksi mengenai korupsi yang diberantas.
Tapi pernyataannya sekarang, ya kita masih kalah saing dengan negara lain.
Bahkan sampai di sini adanya tidak optimalnya KPK.
Dalam melakukan tugasnya.
Bahkan kejaksaan rasanya lebih progresif daripada KPK di sini.
Nah, apakah KPK hanya khusus di daerah, apakah hanya karena nominalnya kecil?
Dan di sini saya juga melihat bahwasanya.
Kenakan Pak Firli itu adalah abuse of power.
Akan merupakan pelanggaran terhadap pasal 30 Peraturan KPK.
mungkin tahun dua ribu dua puluh dua
Dan memang di sini saya melihat juga bahwasanya.
Malah Pak Firly sendiri yang melakukan beberapa tindakan yang mungkin diduga.
Seperti contohnya pembocoran dokumen korupsi.
Ataupun bahkan bertemu dengan tersangka NMB waktu ini.
Nah, di sini kan jangan sampai KPK ini menjadi alat politik penguasa.
Dan pastikan juga KPK ini tidak menjadi buat gaduh 2024.
Dan memang kami dari BEM pun cukup menyoroti.
Karena kan memang di sini.
Tidak habisnya lah korupsi di Indonesia. Sedih rasanya seperti itu.
Dan memang di sini.
Maksudnya kami sebagai mahasiswa kan dapat menyampaikan beberapa laporan-laporan.
Ya kami temukan.
Tapi dengan adanya KPK seperti sekarang ini,
Kami malah tidak percaya.
Kami pun mempertanyakan seperti apa KPK punya netralitasnya.
Dan memang saya tadi sepakat dengan Pak Ngabalin.
Makanya kita harus mengedepankan asas praduga tak bersalah di sini ya.
Tapi saya ingin bertanya di sini.
Bagaimana peran Dewas dalam saat ini?
Apakah hanya menjadi simbolis jabatan?
Apakah Pak Terni tegas?
Dan memang siapa yang kita bisa percaya hari ini?
Apakah bisa memastikan bahwa Dewas netral?
Dan sekali lagi.
Bukan dia jadi.
Saling berkaitan juga.
Sehingga menyampaikan bahwasanya kami pun dari Gramdana.
Mendukung untuk adanya desakan RUU perampasan aset di sini.
Dan sekali lagi,
kita sekarang sudah percaya dengan siapa mbak
Itu sih dari saya pribadi.
Recap ya.
Bahwa jangan sampai pimpinan KPK ini melakukan abuse of power.
Dan juga jangan sampai menjadi alat politik penguasa.
Tadi sempat dikatakan ya.
Ini nanti mungkin Bang Ali bisa menjawab.
Dan bagaimana Dewas?
Begitu jelas tadi yang soal dewasnya.
Bagaimana kemudian Dewas bisa berlaku.
Ataupun memberikan sanksi begitu ya.
Satu lagi Dimas Tio.
Mungkin suaranya agak lebih keras.
Tidak begitu terdengar.
Oke, terima kasih. Oke.
Terima kasih, Mbak Nana.
Selaku Menko Analisis Pergerakan BEM Udayana.
Saya ingat betul ya.
Berbondong-bondong tumpah ruah di jalan.
Untuk membawa dua isu.
Pertama yaitu kita menanyakan.
Terkait pimpinan KPK yang bermasalah.
Kedua, kita menolak revisi Undang-Undang KPK begitu.
Saya sepakat bahwa kemudian.
Hari ini adalah akumulasi dari permasalahan KPK dari sebelum-sebelumnya begitu.
Sehingga saya berpendapat bahwa tidak fair saja.
Ketika tadi Pak Ngabalin mempertanyakan begitu.
Ketika kemudian kita berdemonstrasi.
Kita membawa poster untuk.
Mengkritik pimpinan KPK yang bermasalah.
Kemudian itu dianggap sebagai sebuah penzoliman terhadap personal pimpinan KPK.
Saya kira itu tidak fair begitu.
Karena sudah dari lama kita mempermasalahkan soal itu begitu.
Oke, kalau kemudian hari ini kita memakai pijakan revisi Undang-Undang KPK.
Misalkan Undang-Undang 19 tahun 2019.
Di pasal 3 misalkan disebutkan bahwa kemudian
KPK hari ini berada di bawah kekuasaan rumpun eksekutif begitu.
Politik hukum dari undang-undang ini adalah presiden sebagai
Pemimpin orkestrasi dalam pemberantasan kasus korupsi begitu.
Nah, yang ingin saya tanyakan adalah
Apa sebenarnya langkah konkret dari Presiden sebagai
Pemimpin orkestrasi pemberantasan korupsi hari ini begitu.
Dalam konteks ini.
Bahkan untuk mendudukkan dua institusi yang
Langsung di bawahnya, yaitu KPK dan Polri saja itu tidak bisa begitu untuk menyelesaikan masalah. Mungkin itu, Mbak.
Pertanyaannya bagus sekali nih ya teman-teman dari Udayana ini Bang Ali harus jawab.
Bagaimana langkah presiden mengorkestrasi pemberantasan korupsi mendudukkan dua institusi ini bagus sekali teman-teman dari Udayana.
Kalau mahasiswa Udayana yang berdiri pegang pamflet kemudian.
Pegang spanduk, saya ahlan wa sahlan, matur suksume.
bedanya apa mahasiswa dengan masyarakat sipil
Itu adalah kalau Laiku yang mantan wakil ketua KPK.
Bawedan, siapa? Baswedan.
Wakil menteri periode kemarin dan lain-lain.
Menurut saya itu dia menjadi pintu masuk sehingga orang ngebully habis itu Firly.
Yang sekarang menjadi ketua KPK.
Bedanya apa mahasiswa dengan masyarakat sipil?
Ya kalau dia mahasiswa is okay. Kita pernah mahasiswa keluar masuk penjara demonstrasi.
Jadi hanya mahasiswa yang boleh berdemo menggunakan pamflet.
Dia tempat itu diberikan untuk mereka.
tapi kalau menurut saya kan beliau beliau ini tahu ini tentang bagaimana mekaniknya ini
Tentang bagaimana mekanisme kerja di dalam.
Ada peraturan internalnya, ada undang undangnya, ada tata cara mereka dalam menyampaikan pesan.
Makanya dari awal saya bilang, jangan abang-abang kecewa dan tersinggung, tapi sudah dijawab kan sama Lai.
Kalau ada juga yang menilai bahwa ini adalah pintu masuk untuk balas dendam, kemudian.
Penuh kebencian dan lain-lain.
Bagaimana langkah presiden sebagai orkestrator pemberantasan korupsi mendudukan dua institusi ini, KPK dan juga Polri?
Jangan lagi menjadi presiden menjadi memainkan orkestrasi ini karena ini lembaga yang sudah diatur oleh undang-undang.
Coba lihat dalam sifat dan kedudukannya.
Ini lembaga independen, Pak, diberikan kewenangan untuk.
tapi kan menggunakan skuti
Pikiran.
Dengar dulu Nana.
Dewas di bawahnya presiden.
Awal dari sebuah perbincangan dalam Undang-Undang 19 sampai dengan keputusan.
Lembaga ini harus dikuatkan karena lembaga ini berhadapan dengan korupsi yang kita semua punya pikiran adalah.
Ini adalah tindakan extraordinary crime.
Jadi biarlah lembaga ini dia bekerja dengan independensinya termasuk polisi dan lain. Dulu pada saat Cicak
Buaya Presiden SBY turun tangan loh.
Ini saya punya Presiden Jokowi.
Jangan bawa-bawa SBY di sini.
Oke, saya mau ke Pak Saud dulu.
Ya silakan Pak Denny dulu deh.
Oke, silakan Pak Deddy dulu.
Biar kerasa pimpongnya.

Oke, sebentar, sebentar.
saya sudah mengerti
Yang ngomong, jangan.
Jangan ulangi lagi ini kalimat karena.
Semua kita sadar dan percaya bahwa KPK itu adalah lembaga independen.
Tapi rumpun eksekutif.
Adakah satu lembaga di republik ini yang tidak boleh ada dalam tangan negara?
Sebutlah seperti Undang-Undang Bank Indonesia.
Baik, kita bicara tata negara, Bang.
Ini kita hadapi Profesor Tata Negara nih.
oke oke sebentar pak alin waktu kita enggak banyak nih saya harus kesini
bahaya setelah semuanya
saya harus kesini
Dan MK dengan jelas meletakkan KPK sekarang di bawah rumpun eksekutif.
Teman-teman mahasiswa benar.
Katakan itu pada presiden.
Saya tidak membantah itu.
Meletakkan itu pada presiden.
Jadi jangan kemudian undang-undangnya sudah diletakkan oleh presiden loh.
Dan koalisi besar di DPR loh, itu pemimpin koalisi itu secara tata negara adalah presiden.
Maka pada saat abang mengatakan jangan bawa-bawa presiden.
Ini rumpun eksekutif.
Dalam hal penyelesaian perkara-perkara yang sedang berjalan.
Itu. Dan teknis.
Sebentar Bang Ali.
Sebentar Bang Ali.
Sebentar, Bang Ali. Siapa yang bicara? Oke.
Bang, dengan jelas sekarang itu dia di bawah rumpun eksekutif.
Dengan jelas kalau kita tarik dari garis demarkasi.
Secara tata negara.
Sebelum Undang-Undang 19.
Dan sesudah Undang-Undang 19.
Sebelumnya itu KPK adalah.
Lembaga independen yang bisa dikatakan lepas dari.
Sekarang karena dia di bawah rumpun eksekutif.
Maka dia rentan dengan titipan-titipan politik.
Presiden Jokowi bisa mengatakan.
Kalau dari awal Profesor Denny bilang rentan.
Kita tidak membantah itu.
Tapi ketika Profesor Denny menyebutkan bahwa
KPK dengan kerja kerja untuk juga menyangkut bagian daripada kerja kerja politik.
Saya pikir itu tidak bagus di ruang publik dalam memberikan pendidikan.
Terhadap status KPK.
Beliau bagian dari istana.
Silakan publik menilai.
Apakah Presiden Jokowi
Masuk kepada Pilpres 2024 atau tidak.
Urusannya dengan Jokowi di 2024 dengan KPK.
Biar publik yang menilai.
Ini sekarang.
Gini Nana, Nana, sebentar.
jangan sampai disini
KPK sekarang itu bedanya dengan dulu.
kpk sekarang menjadi senjata instrumen dan perusahaan yang berbeda
Senjata instrumen dalam politik.
dan termasuk dalam dua ribu empat
Saya mau bilang tidak bagus.
Kalau dia sebagai seorang profesor tata negara.
Saya baca politik hukum, Bang.
Ini politik hukum tata negara.
Tapi saya tidak mau cara itu dipakai.
Hukum sekarang bagian dari instrumen pemenangan pemilu.
Saya harus kasih kesempatan ya.
Ke yang lain.
Pak Muradi, kira kira dalam kondisi yang sedang tidak baik baik saja ini,
Pertanyaan tadi teman-teman mahasiswa.
Apakah perlu Presiden Jokowi turun tangan mendudukan?
Dua institusi ini.
Karena dulu presiden sebelumnya pernah.
Jangan semua ke presiden lah.
Ketemu dulu antara Pak Firly dengan Pak Sigit.
Bawa bawa presiden melulu.
Jadi jangan sampai nanti semua muaranya ke beliau.
Karena apa? Karena sebenarnya itu bisa dikomunikasikan sampai sejauh ini. Perlu ya?
Sejauh ini saya beberapa kali hampir 6 tahun ya saya di.
Itu kan kemudian saran-saran untuk kemudian melakukan tindakan yang sifatnya informal approach.
Itu kemudian jauh lebih efektif ketimbang formal approach.
Itu tidak hanya sekedar surat.
tapi juga kemudian misalnya
Jadi informal approach belum pernah dilakukan ya?
Saya sih merasa kalau dari gestur mereka berdua belum.
Oke, jadi mereka harus perlu bertemu ngopi untuk duduk bareng.
Hanya berdua, selesai.
Gitu, itu aja menurut Anda ya, semudah itu ya?
Jadi kalau ke depannya ada pencopotan ataupun pemberhentian tinggal duduk bareng aja ya?
Ya jangan ke sana dulu, ngobrol dulu.
Kalau udah ada masalah, sekarang kan karena udah ada masalah besar, masalah muncul.
Ya tetap diobrolin, tapi kalau jauh sebelum itu ya diobrolin dulu.
Saya kira clear kok di situ.
Ini bagaimana kemudian kalau hubungannya terus menerus seperti ini, Pak Beni?
Apakah kemudian berpotensi seperti cicak versus buaya?
Atau memang semudah itu tadi menurut Prof Muradi harus duduk bersama saja ngopi?
Terus kemudian ngobrol terus selesai masalahnya di situ, Pak Beni?
Saya merujuk pada apa yang disampaikan oleh Bapak Kapolri.
Bahwa ini sudah diadukan ke Dewas.
Dan PT.
Sudah gugat PT UN.
Tunggulah dua proses itu selesai, putusannya apa, dilaksanakan sama sama.
Kalau sedang menunggu kemudian ada diskusi diskusi sambil jalan, itu bisa dilakukan.
Gerakan tambahan maksudnya. Iya.
Dan saya yakin bisa selesai.
Bisa selesai ya mendudukan kedua orang ini.
Semudah itu berarti?
karena kan ini sebetulnya
Proses berjalan.
Bukan. Proses kan berjalan. Oke, ini sedang berjalan.
Proses berjalan semangatnya sama.
Kalau kemudian ke depannya nanti ada kejadian seperti ini, itu kan yang dikhawatirkan oleh teman-teman penyidik dan juga penyelidik Polri.
Kalau ke depannya ada presiden.
Ini menjadi presiden kalau ke depannya terjadi seperti itu lagi.
Justru belajar dari kasus ini.
Ke depan perlu diantisipasi.
Hal-hal yang nanti bisa terulangnya peristiwa ini.
Jadi kalau sudah ada keputusan dari Dewas dan juga PT UN.
Kemudian memenangkan Pak Endar?
Itu artinya pimpinan KPK juga harus legowo.
Mengembalikan lagi Pak Endar di posisinya?
Ya, nanti apakah ada proses.
Tes dan sebagainya.
Itu nanti Pak Saud yang tahu lah.
Karena saya nggak tahu itu.
Waktu kita nggak banyak nih Pak Saud, hanya 1 menit saja terakhir ini bagaimana kemudian memperbaiki sinergi antara KPK dan juga Polri.
Karena kan ini keduanya tidak bisa jalan sendiri-sendiri.
Ya, pertama kan memberantas korupsi itu sebenarnya itu nggak boleh berisik ya.
Dan presiden harus punya satu pandangan yang teoretiknya cukup kuat.
Makanya 2-3 hari ke belakang tuh Mahathir kan lagi pusing nih di sana.
Dia berani loh bikin statement.
Sulit memang menghantam kleptokrasi di negara ini.
Ya, dia sulit memberantas kleptokrasi.
Oh, seorang Perdana Menteri keluarkan kata kleptokrasi.
Kita belum pernah dengar presiden kita bicara yang
Karena itu presidennya Bang Ali, beda.
Ini warga negara Republik Indonesia Warga negara Republik Indonesia. Karena memberantas korupsi itu Anda harus detail.
Memberantas korupsi itu harus detail, Anda harus menguasai konsepnya, baru Anda bisa masuk.
Jadi kalau kemarin itu menguasai konsepnya, itu Undang-Undang 19 ini nggak akan pernah turun.
Makanya kita berharap waktu itu Jokowi kan mengeluarkan perpu kan, ternyata enggak.
Hari ini saya masih berharap, saya dihantam sama DPR.
Oh, nggak ada daruratnya ini. Perpu.
Eh, ini darurat negeri ini, darurat korupsi ngawur aja.
Tapi bagaimana kemudian karena kan perpunya tidak turun dari presiden.
jadi maksud saya gini loh
Untuk memperbaiki sinergi.
Memberantas korupsi itu harus menguasai konsepnya secara kuat dan detail.
Makanya kalau di negara lain Anda nyogok $1 aja itu jadi urusan.
Perdana Menterinya. Jadi jangan dianggap.
Apalagi 38 apa 438 triliun segala macam.
Kalau kita sepakat bahwa memang ini negara sudah memang masuk di dalam gonjang ganjing seperti ini.
Ya kan? Kemudian pedang-pedangnya itu dipegang oleh presiden.
Oke, jadi harus presiden yang turun tangan ya.
Sebagai orkestrator pemberantasan korupsi seperti yang tadi disampaikan oleh teman-teman mahasiswa.
Tapi menurut bapak-bapak di sini presiden tidak perlu turun tangan.
Jadi duduk bersama saja antara pimpinan KPK dengan pimpinan Polri.
Bahasa sederhananya kalau Pak Kapolri, Pol Presiden bilang, itu balikin Endar, balik.
Oke, oke. Jadi kita tunggu nanti bagaimana langkah tegas dari Presiden Jokowi.
Apakah mau menengahi atau punya political will untuk menjadi orkestrator pemberantasan korupsi?
Mendudukan dua institusi ini baik KPK dan juga Polri untuk bisa sama-sama sinergi dalam pemberantasan korupsi.
Karena nasib pemberantasan korupsi kita sedang di ujung tanduk kalau menurut Pak Saud.
Oke, itu tadi perbincangan.

tidak sudah sudah
oke menurut pak amal itu juga tadi
Tidak runtuh ini, republik ini tidak runtuh.
Waktu kita sudah habis, Bapak-bapak, perbincangan kita sudah usai.
Semoga nanti di episode berikutnya kita bisa lihat KPK dan juga Polri bisa sama-sama bersinergi.
Terima kasih sekali kepada bapak-bapak yang sudah di studio dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana.
Terima kasih sudah bergabung.
Kita ketemu lagi Senin depan jam 20 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.